PT PLN Persero membuka peluang kolaborasi di Hannover Messe 2023.
Guna mengakselerasi transisi energi.
Melalui transformasi inovasi dan digitalisasi.
Transisi energi di tanah air. Kami menandatangani beberapa kerjasama di Jerman.
Adalah dengan Siemens, di mana kami berkolaborasi, baik itu strategi, baik itu inovasi, baik itu teknologi maupun operasional, bagaimana mempercepat dari transisi energi. Ini suatu komprehensif, suatu partnership. Nah, kemudian kami juga misalnya bekerja sama dengan ABB, di mana kita membangun suatu ekosistem untuk electric vehicle.
Komitmen PLN mengusung sustainability sejalan dengan peta jalan.
Making Indonesia 4.
Termasuk mengejar target net zero emission atau NZE pada 2060.
Kalau kita melihat perubahan iklim, climate change.
Kemudian di situ ada transisi energi.
Bahwa ini berbeda dengan permasalahan yang lain.
Permasalahan misalnya kita ada polisi hujan asam.
Itu permasalahan lokal.
Tetapi kalau kita berbicara mengenai perubahan iklim,
Ini adalah permasalahan global.
Karena emisi 1 ton karbon misalnya ada di Hannover sini.
Akan punya dampak yang sama dengan emisi 1 ton karbon yang ada di Jakarta.
Maka kita tidak bisa menghadapi perubahan iklim ini dalam suasana kesendirian.
Nah, untuk itu, karena ini adalah suatu global problem.
Adalah menjadi juga global solution.
Hannover Messe menjadi ajang perseroan mengekspansi pasar internasional.
Dengan keseriusan pemerintah membangun ekosistem kendaraan listrik di tanah air,
Sebagai garda depan mendukung upaya pemerintah mengurangi emisi karbon,
PLN optimistis mampu melakukan perubahan besar.
Untuk menyediakan energi bersih dan terjangkau bagi masyarakat.